Produsen tahu di Kabupaten Tangerang, Banten hingga Selasa siang masih melakukan mogok produksi.
Aksi mogok rencananya dilakukan hingga Rabu ini.
Stop produksi produsen tahu sejabodetabek ini dilakukan untuk memprotes tingginya harga kedelai.
Saat ini harga kedelai mencapai Rp14.500 dari sebelumnya Rp11.500.
Sebelumnya, upaya produsen memperkecil ukuran tahu tetap berujung kerugian.
Bukannya terjual, penjualan terus menurun dan mendapat banyak protes dari konsumen.
Lebih dari sangat-sangat tinggi. Masalahnya apa?
Kita dari kedelai aja udah 14.500 per kilo.
Belum dari kayu juga, kunyit, garam, bayar upah juga.
Ya, seperti itulah.
Sementara harga daging ayam di sejumlah pasar tradisional di Mojokerto, Jawa Timur sepekan terakhir juga terus melonjak.
Di Pasar Tanjung Anyar, Mojokerto, Selasa sore, harga daging ayam dijual Rp30.000 per kilogram.
Naik Rp1.000 dari sebelumnya Rp29.000 per kilogram.
Sementara ayam merah kini menjadi Rp50.000 per ekor dari sebelumnya Rp45.000 per ekor.
Selain daging ayam, kenaikan harga juga terjadi pada komoditas telur.
Harga telur kini mencapai Rp31 hingga Rp32.000 per kilogram dari sebelumnya Rp29.000 per kilo.
Kenaikan juga terjadi pada harga cabai di Pasar Serdang, Kemayoran, Jakarta Pusat.
Harga cabai merah keriting mencapai Rp50.000, naik dua kali lipat dari sebelumnya Rp25.000 per kilogram.
Kenaikan serupa terjadi pada harga cabai rawit hijau.
Dari Rp25.000 menjadi Rp50.000 per kilogramnya.
Pada komoditas tomat, harga naik Rp18.000 per kilogram, kini menjadi Rp20.000 per kilogram.
Katanya alasan ini apa tuh mau hujan kebanjiran nggak bisa metik.
Nah, yang kepindo itu aku mau tahun baru Natalan. Jadi itu kosong gitu, nggak bisa.
Selanjutnya gitu. Jadi nggak bisa masuk gitu loh mobil-mobil, hujan, banjir gitu alasannya.
Kenaikan harga dikeluhkan para pedagang yang mengaku penjualan mereka kini jauh menurun.
Selain pedagang, kenaikan harga juga turut dikeluhkan para konsumen yang berbelanja kebutuhan sehari-hari.